Keberadaan rumah sakit apung menjadi hal yang tidak biasa di Teluk Jakarta.
Inilah Rumah Sakit Apung Nusawaluya II yang tahun lalu beroperasi.
Membantu korban bencana tsunami Palu.
Rumah sakit apung ini tengah bersandar guna perbaikan dan diperlihatkan kepada publik.
Sejak 23 November hingga 1 Desember mendatang.
Pihak pengelola mengatakan rumah sakit yang mampu menampung 40 pasien rawat inap ini.
Membuka akses bagi masyarakat yang ingin mengetahui lebih dekat.
Terkait sejarah dan fasilitas yang berada di rumah sakit apung tersebut.
Terdapat 8 poli kesehatan yang disediakan rumah sakit ini.
Di antaranya poli anak, poli gigi, dan poli kandungan.
Dengan fasilitas ruang bedah, ruang transfusi darah, ruang X-ray, IGD, dan juga apotek.
Menurut pendiri Rumah Sakit Apung Dr. Lee Agustinus Darmawan,
Dirinya membangun rumah sakit ini untuk membantu masyarakat Indonesia.
Yang berada di wilayah terluar, terpencil, dan tertinggal.
Yang masih sulit mendapatkan penanganan kesehatan.
Saya mulai di tahun 1988 masuk Jakarta.
Saya mulai mendirikan bedah jantung terbuka di Rumah Sakit Husada.
Lalu kami mulai melakukan bedah jantung terbuka secara gratis.
Untuk pasien-pasien yang tidak mampu untuk dioperasi jantungnya.
Dan itu menjadi.
Bagaimana membantu mereka yang berada jauh dari kesempatan.
Untuk mendapatkan pelayanan medis yang adekuat.
Sesuai dengan standar yang berlaku saat.
Upaya pihak Rumah Sakit Apung dalam membantu pelayanan kesehatan masyarakat Indonesia. What would it feel like?
Terutama yang tinggal di wilayah Kepulauan Indonesia Timur.
Mendapat respons positif dengan banyaknya bantuan dari berbagai pihak.
Mulai dari bantuan tenaga medis, obat-obatan,
Hingga biaya operasional.
Ini ada rumah sakit apung akan hadir nih, ya kan?
Nah, dari situ timnya Dokter Share telah mensosialisasikan kepada
Local government ya, Dok, ya.
Dan Dr. Share telah kerjasama dengan pemerintah yang di kota-kota terpencil.
Apa sih yang mereka itu memerlukan?
Nah, bedanya gini, sebelumnya mungkin dia 2 hari memerlukan untuk datang ke puskesmas.
Belum tentu ada dokter, belum tentu ada obat.
Nah, sekarang dengan adanya rumah sakit apung,
Bukan hanya ada obat sama dokter.
Tetapi yang dibawa oleh Dr. Lee adalah seluruh rumah sakit.
Yang bisa dibilang dok, standar keselamatan pasiennya persis seperti kelas B ya dok.
Setiap masyarakat yang berobat jalan maupun rawat inap di rumah sakit ini.
Tidak dipungut biaya sama sekali atau gratis.
Rencananya pada awal 2020 mendatang,
Rumah sakit apung ini akan menuju perairan Maluku.
Untuk membantu melayani penanganan kesehatan warga Maluku dan sekitarnya.